Benar sekali nih, Mas.
Jangan sia-siakan rahmat yang diberikan oleh Allah.
Janganlah Nimas berputus asa.
Karena putus asa itu datangnya dari syaiton.
Sesungguhnya Nimas akan menjadi orang yang sangat merugi.
Iya, kalian benar.
Tidak seharusnya aku berputus asa.
Seharusnya aku menjalankan ujian ini dengan sabar dan ikhlas. Berhasil melarikan diri.
Melarikan diri. Wah, gawat ini Mamin, gawat. Cilaka ini mah gawat, Amin. Gawat ini mah gawat. Sabar Ki Aman, sabar Ki Aman.
Yang jelas ngomong teh gawat gawat ya gawat teh ya dua perkara.
Ada gawat darurat, ada gawat buat ngikat.
Itu mah kawat.
Terus kita mesti gimana?
Kalau seandainya Gusti Prabu ketangkap sama Argadana.
Cilaka ini mah cilaka.
Ya. Makanya kita harus susul.
Kita harus mencegah Argadana.
Jangan sampai nangkap Gusti Prabu Siliwangi.
Ayo atuh kalau gitu mah.
Lebih baik aku mencari menjangan emas untuk ayahanda.
Tolong Ayahanda Prabu Raka.
Ayahanda kenapa, Rai?
Mereka berhasil menemukan Ayahanda Prabu.
Di mana mereka sekarang?

Aku sungguh tidak mengira nasib keluargaku akan menjadi seperti ini.
Ya Allah, ya Allah, ada apa ini?
Ampun Gusti Ratu. Nyai teh pernah bilang kalau jurus menotok sukma itu akan mempengaruhi watak.
Dan jadinya seperti itu, Gusti.
Ayahanda sakit keras.

Putriku, jangan menangis, Nak.
Allah tidak akan memberikan ujian kepada setiap orang.
Allah menganggap kita orang-orang yang kuat.
Oleh karena itu Allah memberikan ujian kepada kita semua.
Yakinlah, di balik semua ujian ini.
Allah akan memberikan anugerah yang begitu besar.
Setiap orang muslim yang terkena musibah.
Maka akan ada rahmat dan kasih sayang dari Allah.
Yang tercurah kepadanya.
Benar sekali nih, Mas.
Jangan sia-siakan rahmat yang diberikan oleh Allah.
Janganlah Nimas berputus asa.
Karena putus asa itu datangnya dari syaiton.
Sesungguhnya Nimas akan menjadi orang yang sangat merugi.
Iya, kalian benar.
Tidak seharusnya aku berputus asa.
Seharusnya aku menjalankan ujian ini dengan sabar dan ikhlas.
Astagfirullah.
merujuk tantra tantra yang dari arnold

Istanaku. Aku.
Galuh.
Salah satu kerajaan yang masih setia pada Gusti Prabu Siliwangi.
Iya, kamu benar, Nak.
Tapi mungkin kalian sudah lelah.
Biarkan aku menggantikan kalian.
Tidak usah Nimas, tidak perlu.
Aku pun masih kuat juga nih, Mas.
Apa sebaiknya kita mencari tempat yang lebih aman?
Aku takut kalian akan sakit.
Sebaiknya kita harus terus berjalan.
Hari sudah semakin malam.
Tunggu apa lagi?
Ayo kita berangkat sekarang juga.
Ada apa ini sebenarnya?
Sepertinya mereka pendekar berilmu tinggi.
Dilihat dari ilmu meringankan tubuhnya.
Mereka bukan orang-orang sembarangan.
Ada sesuatu di tempat ini.
Iya, ada apa, nak?
Apa aku boleh bertanya?
Apa yang ingin kau tanyakan?
Apa paman tahu soal menjangan emas itu?
Ya, saya memang pernah mendengar kabar itu.
Tapi saya belum pernah melihatnya.
Konon, binatang itu hanya muncul saat bulan purnama saja.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Hari ini adalah bulan purnama.
Wah, rupanya kamu salah satu yang tertarik untuk mendapatkan menjangan emas itu.
Salah satu yang tertarik pada menjangan emas itu.
Benar sekali, Nak.
Banyak para pendekar sakti dari berbagai penjuru.
Mereka ingin menangkap menjangan emas itu.
Karena konon tanduknya bisa.
Jadi pusaka tiada tandingannya.
Ya Allah, sepertinya tidak akan mudah buatku untuk mendapatkan menjangan emas itu.
Aku harus berjuang.
Kalau kamu ingin mendapatkan menjangan emas itu, pergilah ke puncak gunung.
Baik, Paman. Terima kasih banyak.
terima kasih banyak